Kalau dingin kan bisa pakai selimut.
Iya betul, selimut itu bisa dijadiin alas buat kita tidur.
Saya mohon, Pak.
Jangan buat saya jadi tambah kena masalah.
Semuanya salah saya.
Pak, tapi tolong, Pak. Tolong jangan.
Ambil lagi sisa-sisanya yang dalam.
Lu coba aja ngelamar, siapa tahu diterima.
Soalnya hotel emang lagi butuh banget sekarang kru masak.
Dan kru sebelumnya mendadak resign.
Ya lo tinggal belajar aja bro, apa susahnya sih?
Tuh kalau gue nekat, tuh dapur hotel bisa hancur semua.
Tadi maaf Mas, saya dengar omongan tentang.
Lowongan pekerjaan kru masak.
Itu di mana ya, Mas?
Oh, itu Mbak, hotel baru yang ada di depan.
Mbak kalau tertarik, Mbak datang aja besok ngelamarnya.
Bu Ati, tolong ya Bu, sekarang Ibu bawa anak-anak pergi dari sini.
Ayo Bu, bereskan barang-barang Ibu dan pergi dari sini.
Biarkan anak-anak tinggal di halaman, Pak.
Untuk sementara saja, Pak.
Sampai saya mendapatkan tempat tinggal buat mereka.
Kasihan mereka, masa mereka harus luntang-lantung di jalanan.
Oke, sekarang ibu saya izinkan untuk tinggal di halaman ini.
Besok kalian udah harus pergi dari sini.
Iya, Pak, iya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Aku nggak mau jadi gelandangan, Bu.
Hai, anak-anak ibu.
Sayang dengar ya. Kalian ingatkan semuanya?
Kalau Allah itu pasti bersama orang yang sabar.
Jadi kita harus sabar, kita harus tetap semangat.
Iya, Bu Ati benar. Allah memang maha baik.
Kita bisa kok lewatin ini asal kita kompak dan sama-sama terus.
Ya, kita nggak boleh sedih, kita nggak boleh putus asa ya.
Harus semangat. Semangat.
Lihat, Bening sama Aura itu sudah bisa menghilangkan rasa sedihnya.
Berarti kita juga bisa.
Mana sih?
tidak ada senyum
tidak ada senyum
tidak ada senyum
Ini.
Gimana mau semangat, Bu?
Kita bahkan nggak boleh masuk ke panti asuhan. Masa mau tidur di luar? Kan dingin.

Dingin.
Kalau dingin kan bisa pakai selimut.
Oh iya bener.
Kalau mau tidur Bisa dipakein.
Kan, Nak? Iya.
Iya betul, selimut itu bisa dijadiin alas buat kita tidur.
Kamu sama Bening jauh-jauh merantau ke Jakarta.
Memangnya suami kamu ke mana?
Kenapa Bapak tiba-tiba menanyakan soal suami saya?
Kenapa aku selalu mikirin mereka?
Aku harus ke kontrakan Naya.
Lagi kamu? Aku.
Mau keluar sebentar, mah, ada urusan.

Mama ngapain ke sini?
Katanya mama ada kerjaan.
Mama itu ke sini cuma mau pastiin aja kamu itu kerja bener atau enggak.
Mama tuh gimana sih ya?
Aku kerja dengan benar dong, Ma.
Mama gak yakin.
Karena akhir-akhir ini kamu itu kan sering keluyuran.
Untuk ngurusin hal yang gak penting.
Gak usah terlalu over dong, Ma.
Mama ikut kamu untuk ngawasin hotel, ya.
Ya udah terserah mama aja.
Nah, gitu dong.
Sekali-sekali nurut sama mama.
Emang aku selalu nurut sama mama.
Belum gimana nya, Ma?
Belum ya belum.
Kalau kamu itu memang benar anak penurut.
Ya udah gini aja.
Coba kasih tahu.
Ya, sebenarnya sih banyak cara.
Tapi salah satunya.
Naya maksud mama.
Kamu itu sebenarnya bisa mendapatkan perempuan.
Yang selevel sama kamu.
Yang sepadan.
Dia itu kan lebih cantik.
Wawasannya lebih luas.
Dan yang paling penting,
Dia itu dari keluarga terpandang.
Ya tapi kan, Ma.
Tuh, mulai deh.
Gak nurut lagi sama mama.
Terserah mama aja.
Pelan-pelan tungguin mama.
Ini aku pelan-pelan, mah.
Naya kenal Pak Raka.
Jadi kemungkinan besar Naya kerja di sini.